Ada ibu di sini.
Kok ada banyak biji timun emas di sini?
Ah, mantep ini, Jo.
Segar lagi ya.
Suasananya juga enak.
Di sini kotor banget.
Aku harus bersihin ini semua.
Kalau nggak aku bisa dimarahin sama juragan.
Seperti ada suara bayi.
Kenceng banget suaranya.
Oh, kayaknya dari sebelah sana deh.
Suara bayi siapa itu, Jo?
Itu mah bukan suara anak bayi.
Saya mah mau kabur aja.
Takut emaknya nyusul sini.
Itu timunnya besar banget.
Tarik napas pelan-pelan.
aku udah sakit
Aduh.
ayo ibu terus ibu
Ya.
Napas. Ayo Bu, ayo Bu, terus Bu.
Ayo Bu, cepet Bu.
ayo ibu terus ibu
Ayo, Bu, terus, Bu.
ayo ibu terus ibu
ayo ibu terus ibu
ayo ibu terus ibu
Aku
ayo ibu terus ibu
ayo ibu terus ibu
ayo ibu terus ibu
ayo ibu terus ibu
ayo ibu terus ibu
ayo ibu terus ibu
ayo ibu terus ibu
ayo ibu terus ibu
Kayaknya suara bayi dari arah sini.
Shh.
Ada ibu di sini.
Kok ada banyak biji timun emas di sini?
tidak ada gempa sih
Ada suara bayi.
Kamu benar-benar tegar ya.
Sendirian di dalam semua keadaan ini.
Tenang aja, ada ibu.
Ibu panggil kamu Tegar ya.
Karena kamu sangat tegas.
Ikut ibu pulang ya.
Menyambut kelahiran putraku.
Akan menjadi seorang yang
Nama panggilannya, Juragan?
Jadi per petak cuma segini?
Dia kerja ya nih.
Enggak, Juragan. Maaf.
Semua sawah panennya jelek.
Semua kena wereng.
Udah tuh juragan, jangan marah-marah.
Kalau juragan gak percaya.
Juragan bisa cek.
Ke sawah sana.
Jangan marah-marah ya.
Kan baru punya anak.
Gak ada hubungannya anak sama marah.
Awas kalau cuma panen saya.
Doang yang rusak.
Berisik banget. Siapa sih itu yang berisik?
Ini suara bayinya Emi, Juragan.
Dia kalau nangis berisik banget.
Emang dia udah nikah?
Minum susu ya, minum susu.
Kamu kenapa sayang nangis terus?
Suaranya nambah keras.
Kamu tau gak?
Ih, takut ih.
Makan ya. Mau pisang, mau pisang.
Air aja ya, air putih.
Pinter anak ibu.
Bisa didiemin gak?
Nang kuping.
Tapi ini kan udah diem.
Makanya, kalau nggak bisa ngurus anak,
Gak usah sok-sokan ngangkat anak.
Gak apa-apa ya Tegar ya?
Gak apa-apa ya sayangnya.
Jangan-jangan Tegar jadi anteng karena biji timun mas.